Good morning, masih bersama Anda. Jadi hari ini adalah hari terakhir pendaftaran calon.
Legislatif yang akan berlaga di 2019 nanti. Sederet artis dan mantan atlet terjun ke dunia
Politik mereka pun mendaftar menjadi kader partai. Ya, salah satu partai yang banyak merekrut.
Pekerja Seni adalah Nasional Demokrat atau Nasdem. Beberapa artis pun telah mendaftar ke
KPU sebagai anggota legislatif. Artis hingga mantan atlet ramai-ramai mendaftarkan diri.
Menjadi calon anggota legislatif untuk pemilihan 2019 mendatang. Salah satu partai yang banyak
Merekrut public figure adalah Nasional Demokrat atau Nasdem. Beberapa artis yang bergabung dengan Partai
Nasdem, di antaranya Tessa Kaunang, Manohara, Kristina, Nafa Urbach, hingga Anisa Bahar.
Selain itu, mantan pemain yang kini menjadi pelatih sepak bola Nil Maizar juga ikut bergabung.
Sementara itu, sejumlah artis telah ikut menyerahkan dokumen ke kantor Komisi Pemilihan Umum di Jakarta.
Pusat. Tak hanya di Jakarta, pendaftaran calon legislatif di daerah pun mendatangkan pesona.
Ibu kota. DPW Partai Nasdem Provinsi Jawa Barat misalnya, menghadirkan Olla Ramlan saat proses
Pendaftaran ke Komisi Pemilihan Umum Jawa Barat. Olla akan maju dari daerah pemilihan Jawa Barat 4 yang
Mewakili kota dan Kabupaten Sukabumi. Olla Ramlan mengaku memiliki ketertarikan terjun ke
Dunia politik bersama dengan Partai Nasdem setelah memiliki visi dan misi yang sama dengannya.
Nico Siahaan, artis yang lebih dulu berkecimpung di dunia politik sebagai anggota DPR RI dari
Fraksi PDI Perjuangan berpendapat, artis yang akan maju sebagai caleg harusnya punya bekal yang kuat.
Yaitu memiliki tekad kuat, tanggung jawab, serta visi dan misi yang akan dikerjakan 5 tahun ke depan. Oke. Yang mau kirim dok Oke, ayo.
Kalau ujuk-ujuk susah gitu. Teman-teman nggak punya platform atau dasar yang baik, mengapa
Saya harus melakukan ini? Kenapa harus saya terjun ke politik? Apa perjuangan saya? Apa yang akan
Saya kerjakan di sana? Mengawal undang-undang kah, mengawal anggaran kah, atau ada apa yang
Diperjuangkan selama 5 tahun. Itu harus clear dulu di teman-teman. Nah, ini juga harus clear di
Dididik ya istilahnya, ditanamkan kepada teman-teman yang mau nyaleg nanti.
Siapa pun itulah, mau dari artis mau enggak.
Partai punya tanggung jawab besar untuk menanamkan apa yang harus dikerjakan.
Memang popularitas artis merupakan salah satu faktor.
Untuk menarik perhatian publik dalam pemilihan legislatif mendatang.
Namun visi dan misi yang mereka bawa saat menjadi wakil rakyat jauh lebih penting.